Halo, selamat malam. Presiden Jokowi secara terbuka menyatakan tahu jeroan partai politik.
Berbekal data intelijen dari BIN, polisi, dan TNI, informasi yang diterima Jokowi komplit.
Bahkan soal arah koalisi. Masyarakat sipil menilai Jokowi menyalahgunakan data intelijen.
Untuk tujuan politik pribadinya. Namun Menko Polhukam Mahfud MD membela bahwa intelijen
Melapor ke Presiden sudah sesuai ketentuan dan tidak ada kaitannya dengan cawe-cawe Pilpres.
Pegang data intelijen Jokowi cawe-cawe arah koalisi bersama saya Rifana Prati.
Akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Politik.

Partai seperti apa saya tahu. Partai-partai seperti apa saya tahu.
Ingin mereka menuju ke mana, saya juga mengerti.
Presiden Joko Widodo mengaku memiliki informasi lengkap terkait arah politik partai-partai.
Pernyataan itu disampaikan Presiden Jokowi dalam Rapat Kerja Nasional Relawan Sekretariat Nasional.
Jokowi di Bogor, Jawa Barat pada Sabtu. Dari intelijen.
Presiden mengaku semua informasi peta perpolitikan tanah air diterimanya langsung dari
Intelijen, baik dari BIN, Polri, TNI, bahkan informasi luar lainnya.
Informasi yang saya terima komplit.
Dari intelijen saya ada.
Dari intelijen di Polri ada B. Dari
Intelijen di TNI saya punya.
Dan informasi-informasi di luar itu.
Survei, semuanya ada. Saya pegang.
Dan itu hanya miliknya presiden.
Beberapa partai politik turut merespon pernyataan Jokowi.
Di antaranya Partai Golkar.
Menganggap jika seorang kepala negara mendapatkan informasi intelijen terkait arah koalisi partai adalah hal yang wajar. Golkar tidak mencurigai adanya potensi cawe-cawe Jokowi dalam menentukan arah koalisi itu. Ya, namanya seorang kepala negara ya itu hal yang wajar gitu. Apa namanya, kalau kita lihat kan.
Presiden kepala negara barat aja banyak mengetahui pergerakan-pergerakan partai.
Politik negara asing, apalagi kepala negara sendiri, jadi itu bukan hal yang aneh lah gitu. Sementara politikus
PDI Perjuangan Masinton Pasaribu juga menilai wajar jika seorang kepala negara mempunyai data.
Arah parpol dan koalisinya. Ya tentu yang namanya presiden sebagai kepala negara dan kepala
Pemerintahan, beliau memiliki banyak instrumen kenegaraan gitu ya. Baik itu ada BIN, ada
Intelijen dari kepolisian, kejaksaan, dan lain-lain. Nah, tentu seluruh informasi itu kan.
Disampaikan kepada presiden dan tentu ya logis kalau presiden pasti tahu.
Partai Keadilan Sejahtera sebagai oposisi juga menanggapi dengan nada yang serupa.
Dikutip dari detik.com, Ketua DPP PKS Mardani Alisera membantah jika data dan informasi yang
Diberikan intelijen kepada Jokowi disebut sebagai upaya cawe-cawe politik.
Jika partai politik menganggap tindakan Jokowi sebagai hal yang wajar, namun tidak demikian dengan
Koalisi Masyarakat Sipil untuk Reformasi Sektor Keamanan. Dalam keterangan resminya pada Sabtu,
Koalisi Masyarakat Sipil untuk Reformasi Sektor Keamanan menyayangkan tindakan Jokowi yang mengumbar.
Pernyataan bahwa ia mengetahui arah koalisi partai. Masyarakat sipil menilai tindakan Jokowi tidak bisa dibenarkan.
Dan merupakan ancaman bagi kehidupan demokrasi dan HAM di Indonesia. Presiden.
Dianggap telah melakukan penyalahgunaan data intelijen untuk tujuan politiknya.
Mereka juga menegaskan bahwa pengumpulan data dan informasi yang dilakukan.
Oleh intelijen, hanya boleh digunakan untuk kepentingan pengambilan kebijakan, bukan.
Disalahgunakan untuk memata-matai semua aktor politik demi kepentingan politik.
mereka juga menegaskan bahwa pengumpulan data dan informasi yang dilakukan oleh intel beispielsweise hanya boleh digunakan untuk kepentingan pengambilan kebijakan bukan disalahgunakan untuk memata matai semua aktor politik demi kepentingan politik sang presiden
Presiden Jokowi selalu meminta relawannya untuk tidak terburu-buru dalam menentukan arah dukungan.
Jokowi menilai koalisi partai politik yang dinamis jelang pendaftaran calon presiden dan calon wakil presiden ini masih belum rampung sepenuhnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Presiden Jokowi menyatakan secara terbuka tahu jeroan partai dari data intelijen.
Pernyataan itu kemudian menuai polemik bahwa presiden bisa cawe-cawe dalam menentukan arah koalisi partai politik.
Lantas bagaimana tingkat kepercayaan masyarakat terhadap Presiden Jokowi dan bagaimana persepsi publik memandang kinerja demokrasi di era Presiden Jokowi?
Kami juga akan menampilkan situasi terkini koalisi dan elektabilitas.
Serta bacawa pres.
Yang sudah dirangkum oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Kita lihat di sini yang pertama dari Lembaga Survei Indonesia.
Kepuasan terhadap kinerja Presiden Jokowi periode 3 sampai 9 Agustus.
Yang sangat percaya ada 18%, cukup percaya 71%.
Jadi yang total puas ataupun total percaya terhadap Presiden Jokowi ada 89%.
Ini tinggi sekali ya di bulan Agustus.
Bulan lalu berarti?
Yang kurang percaya ada 10%.
Yang tidak percaya ada 0%.
Yang tidak tahu atau tidak jawab 1%.
Kita lihat selanjutnya.
Kinerja demokrasi Lembaga Survei Indonesia periode 3 sampai 9 Agustus.
Yang sangat puas terhadap kinerja demokrasi di era Presiden Jokowi ada 5,6%.
Yang cukup puas ada 66,3%.
Yang total puas terhadap kinerja demokrasi di era Presiden Jokowi ada 71,9%.
Yang kurang puas 21%.
Yang tidak puas sama sekali 2,7%.
Yang tidak tahu atau tidak jawab ada 4,4%.
Jadi total yang tidak puas terhadap kinerja demokrasi era Presiden Jokowi ada sekitar 23,7%.
Sementara yang 71,9% itu semuanya puas ya terhadap kinerja.
Demokrasi di era Presiden Jokowi.
Proyeksi koalisi partai politik di parlemen.
Kita tahu bahwa saat ini sudah ada tiga capres yang kemungkinan akan mendaftarkan pada tanggal 19 sampai 24 Oktober 2022.
Kalau dilihat dari komposisinya ini ada koalisi perubahan yang mengusung Anies Baswedan dengan Mohaimin Iskandar.
Partai Nasdem, PKB dan juga PKS.
Kemudian koalisi yang cukup gemuk ya.
Koalisi Indonesia Maju mengusung Prabowo Subianto.
Cawapresnya belum ada, apakah ada cawapres nama baru nanti yang akan tampil di Koalisi Indonesia Maju?
Pendukungnya Pak Prabowo.
Di situ sudah ada Gerindra, Golkar, PAN, dan juga Demokrat.
Sementara koalisi pengusung Ganjar Pranowo ini belum ada namanya ya.
Kita tunggu nanti koalisinya Ganjar Pranowo namanya apa.
Ada PDI Perjuangan dan juga P.
Itu tadi peta koalisi partai politik parlemen yang sudah mendeklarasikan dukungan terhadap capres dan juga.
Kita lihat slide selanjutnya.
Elektabilitas calon presiden Lembaga Survei Indonesia periode 3 sampai 9 Agustus 2022.
Ganjar Pranowo di 37%.
Kemudian Prabowo Subianto di 35,3%.
Beda antara Ganjar dengan Prabowo ini mencapai kurang dari 2% ya.
Berarti masih masuk margin of error.
Kemudian Anies Baswedan di 22,2%.
Yang tidak tahu atau tidak jawab ada 5,5%.
Jarak antara Ganjar dengan Anies mencapai 15%.
Jarak antara Prabowo dengan Anies mencapai 13%.
Jadi PR-nya Anies Baswedan dan juga Muhaimin Iskandar cukup berat untuk bisa mengejar ketertinggalan dengan Ganjar dan juga Prabowo Subianto.
Kita lihat elektabilitas pasangan bakal capres dan juga bakal cawapres ini baru saja Saiful Muzani Research and Consulting SMRC.
Ya, yang dilaksanakan periodenya 5 sampai 8 September 2022.
Ini berarti sekitar 3 hari pasca deklarasi Anies Baswedan dan juga Muhaimin Iskandar tanggal 2 September kemarin.
Kita lihat Ganjar Pranowo Ridwan Kamil.
Kalau Ganjar berpasangan dengan Ridwan Kamil ya.
Angkanya 35,4%.
Prabowo Subianto dengan Erick Thohir.
Kalau memang Prabowo akhirnya bersama dengan Erick Thohir.
Angkanya di 31,7%.
Ganjar RK dengan Prabowo Erick Thohir.
Kemudian yang ketiga Anies Baswedan Mohaimin Iskandar.
Angkanya 16,5%.
Yang tidak tahu atau tidak jawab ini cukup besar ya.
Ini tadi adalah gambaran pasangan baca pres dan juga bacawa pres.
Sekali lagi kita belum tahu fixnya seperti apa.
Karena belum jelas kira-kira siapa yang akan menjadi cawapresnya Ganjar dan siapa yang akan menjadi cawapresnya Prabowo Subianto dan Anies Baswedan.
Masih punya waktu.
Sekitar 5 bulan.
Karena ada suara undecided voters yang jumlahnya 16,38%.
Dan apakah berbekal peta koalisi tadi dan juga elektabilitas pasangan baca pres dan juga bacawa pres ini menjadi bekal juga bagi Presiden Jokowi yang sudah memegang data intelijen untuk bisa mengotak-ngatik ataupun mencawe-cawe arah koalisi partai politik?
Nanti kita akan bahas bersama dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di Political Show. Talentnya.
Seperti apa saya tahu. Partai-partai seperti apa saya tahu.
Ingin mereka menuju ke mana, saya juga ngerti.
Informasi yang saya terima komplit.
Dari intelijen saya.
Ada.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Presiden Jokowi secara terbuka menyatakan tahu jeroan partai politik berbekal data intelijen dari BIN, polisi, dan TNI.
Informasi yang diterima Jokowi komplit bahkan soal arah koalisi.
Masyarakat sipil menilai Jokowi menyalahgunakan data intelijen untuk tujuan politik pribadinya.
Namun Menko Polhukam Mahfud MD membela bahwa intelijen melapor ke presiden sudah sesuai ketentuan undang-undang dan tidak ada kaitannya dengan cawe-cawe.
Pegang data intelijen Jokowi cawe.
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling kanan.
Ada Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman.
Nanti saya kenal yang satu lagi.
Ada politisi PDI Perjuangan Adian Napitupulu.
Selamat malam, Bang Adian.
Ada tenaga ahli utama KSP Johannes Joko.
Selamat malam, Mas Joko.
Ini ada Habib Abu Bakar Al-Habsyi.
Ini yang the real Habib ya?
Ada Direktur Eksekutif dari Lingkar Madani, Bang Ray Rangkuti.
Selamat malam, Bang Rey.
Dan seperti biasa kita selalu mengundang teman-teman mahasiswa ya.
Yang sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Malam ini ada Badan Eksekutif Mahasiswa dari Universitas Udayana Bali.
Selamat malam teman-teman dari Udayana.
Nanti teman-teman boleh mengkritik, bertanya dan juga memberikan pendapat.
Memberikan concern bahwa kok bisa data intelijen dipegang oleh presiden.
Untuk menentukan arah koalisi.
Partai politik di pemilu 2024.
Ini berat karena presidennya habis ngomong begitu.
Mas Joko, apa kemudian maksud dari Presiden Jokowi mengumbar ke publik?
Bahwa beliau memiliki data intelijen baik dari BIN, kemudian dari Bais TNI.
Dan juga Polri tentang jeruan partai politik.
Ini apa maksudnya?
Mengumbar ke publik ini apa?
Ya, mengumbar ini kan karena framingnya cuma di framing yang 2 menit terakhir.
Tapi kalau mau dilihat secara menyeluruh konteksnya.
Saya nggak yakin juga yang di sini ngelihat pidato presiden secara utuh.
Karena pidato presiden secara utuh itu 24 menit.
Kalau cerita 24 menit ini, itu ada satu konteks yang diletakkan dasar oleh Bapak Presiden.
Tentang bagaimana beliau memulai karir politik, bagaimana mengarahkan bangsa ini.
Dengan membangun kepercayaan, lalu bicara tentang hilirisasi.
Kemudian bicara tentang posisi bargaining Indonesia hari ini.
Dan ini yang harus dilanjutkan.
Kalau harus dilanjutkan berarti bicara kepemimpinan.
Kalau bicara kepemimpinan berarti bicara pemilu 2024.
Kondisinya hari ini dinamika politiknya sangat tinggi.
Banyak masyarakat yang hari ini was was dengan menentukan situasi 2024.
Dalam konteks itu Bapak Presiden mau mengatakan tenang saja gitu.
Ini kalau penafsiran kami adalah tenang saja.
Saya tahu kok datanya.
Saya tahu kok situasinya partai politik hari ini bagaimana.
Saya tahu situasi kondisinya.
Ada dari TNI ngasih informasi, dari Polri, dari BIN.
Maka ya Indonesia hari ini semuanya dalam posisi termonitor.
Semuanya dalam koridor.
Masyarakat tenang saja.
Masyarakat terus berjalan.
Karena ada dua momentum bersamaan nih, Mbak.
Yang pertama, momentum kesempatan Indonesia untuk lompat.
Tetapi saat bersamaan juga kita punya agenda konstitusi pemilu 2024.
Dua-duanya ini harus bisa di-manage dengan baik.
Dan dalam konteks inilah presiden sebagai penanggung jawab negara.
Beliau sebagai penjaga penanggung jawab stabilitas ekonomi.
Politik, keamanan nasional.
Itu mengambil perannya dengan mengatakan kepada publik.
Saya punya informasi itu.
Tapi sekali lagi yang kedua adalah.
Nggak ada juga data yang disampaikan presiden kepada publik.
Karena itu memang konsumsi dia.
Bahwa memang ada data-data.
Memang ada cerita dan laporan.
Itu untuk memberikan masyarakat biar adem deh gitu.
Untuk memberikan masyarakat biar adem.
Saya putarkan ya pernyataan dari Presiden Jokowi tentang memegang data intelijen.
kita tafsirkan secara jelas
Tafsirkan sama-sama nih.
Dalamnya partai seperti apa saya tahu.
Partai-partai seperti apa saya tahu.
Ingin mereka menuju ke mana, saya juga enggak.
mereka menuju kemana saya juga menuju
tapi saya juga menemukan
dari informasi saya
Informasi yang saya terima komplit.
Dari intelijen saya.
Ada BIN.
Dari intelijen di Polri ada.
Dan informasi-informasi di luar.
informasi di luar itu
Angka, data, survei, semuanya ada. Saya pegang semua, dan itu hanya miliknya Presiden.
Oke, Mas Joko, kalau tadi Anda katakan bahwa
Ini untuk membuat adem, untuk menenangkan.
Masyarakat, tapi nyatanya pernyataan Presiden.
Yang memegang data intelijen itu malah membuat.
Gaduh membuat koalisi masyarakat sipil.
Bereaksi dan merasa terancam.
Kebebasan demokrasi ya gimana, Mas Joko?
Saya nggak yakin teman-teman masyarakat koalisi sipil.
Sudah ada rilisnya dari koalisi masyarakat.
Saya nggak yakin juga teman-teman masyarakat koalisi sipil.
Itu mendengarkan pidato itu dari awal sampai
Akhir gitu. Bisa juga.
Ini menarik juga dengan gimmick seperti ini.
Orang nyari ini di YouTube.
Pidato presiden itu sebenarnya apa sih, lengkapnya bagaimana sih gitu.
Dalam konteks itu ini menjadi.
Sebuah kekuatan bahwa.
Harus melewati masa transisi pemilu.
Agar teman-teman yang hari ini berkompetisi.
Itu bisa berkompetisi dengan sehat.
Sehingga tidak menimbulkan.
Segregasi dan goncangan-goncangan.
Dan pasca pemilu 2024.
Kita masih bisa terus melangkah untuk menuju.
Indonesia maju. Kata kuncinya.
Terakhir tadi yang disampaikan Presiden.
Milik presiden dalam artian.
Ya kalau kita mau lihat nggak ada data yang dibuka.
Oleh presiden juga itu kemarin presiden.
Hanya mengatakan ada seperti ini.
Dalam kondisi seperti ini, kalau kita mau
Melihat kalau kami yang di masyarakat.
Saya sudah ketemu dengan beberapa teman-teman yang di bawah.
Juga saya tanya, apa yang kamu pahami?
Tentang ini. Mereka menjawabnya.
Negara masih dalam on the track.
Semua. Jadi semua situasinya.
Semua sekarang masih terkontrol.
Terlepas bahwa sekarang ada jogetan panggung-panggung.
Dinamika politik yang sedikit.
Agak memanas begitu, tetapi ya.
Memanasnya memanas dalam.
Masih dalam koridor-koridor yang kita.
Itu dipegang oleh presiden sendiri.
Yang ingin kami tanyakan.
Sejauh apa sebetulnya data intelijen
Yang dipegang presiden, apakah percakapan
Antara petinggi partai.
Kemudian kasus-kasus tertentu yang menimpa.
Petinggi partai, skandal-skandal yang menimpa.
Petinggi partai itu semua dipegang oleh presiden.
Maksudnya? Nggak tahu saya.
Presiden udah bilang itu datanya hanya presiden.
Yang tahu. Ya sudah memang presiden.
Jangankan teman-teman di luar yang membuat.
Penafsiran-penafsiran tentang data itu.
Kami yang sehari-hari bersama dengan.
Presiden yang bersama di dalam istana.
Kita juga nggak tahu data itu karena memang.
Di situlah saya mau mengatakan.
Dengan tegas sikap Bapak Presiden.
Sangat firm sekali untuk menjaga.
Untuk menjaga bahwa data-data intelijen.
Dan segala macam, ya itu hanya milik presiden.
Biarlah itu menjadi konsumsi presiden.
Dalam kerangka apa? Dalam kerangka.
Beliau menjalankan tugasnya, penanggung jawab.
Itu yang harus dijaga. Tapi kan nggak ada jaminannya.
Bagaimana bisa menjamin itu, Mas Eko?
Nggak akan ada yang bisa menjamin, Mbak.
Kalau dalam konteks seperti itu, Mbak. Ini kan sekarang.
Jaminan itu hanya bisa kita lihat dalam.
Bukti bagaimana kerja-kerja sehari-hari.
Karena saya menjadi sangat
Bom ngomong di tempat ini karena saya merasakan.
Sendiri bagaimana Bapak Presiden.
Dalam hal-hal seperti itu, politik politik.
Pribadi, kami nggak pernah dilibatkan.
Tapi dalam konteks politik.
Kebangsaan, kami disuruh maju lebih depan.
Karena memang tugas profesional teman teman.
Di kantor staf presiden itu untuk profesional.
bicara tentang politik kebangsaan jadi anda meyakini bahwa data
Intelijen yang dipegang oleh presiden itu tidak.
Disalahgunakan ataupun digunakan untuk kepentingan.
Politiknya Presiden Jokowi. Anda meyakini itu?
Kalau seperti itu.
Sangat yakin. Kenapa? Semua presiden.
Bukan hanya Presiden Jokowi. Ada jaminannya nggak itu? Gini.
Semua presiden, bukan hanya Presiden.
Jokowi, bahkan presiden negara-negara lain.
Memang yang namanya intelijen negara.
Itu memang end usernya adalah presiden.
Dan dalam konteks itu apakah itu
Digunakan ya kita lihat hari ini.
Dan saya sangat percaya sekali bahkan.
Sebagai pribadi, bagaimanapun juga di tempat ini.
Saya katakan Presiden Jokowi itu.
Adalah presiden yang lahir dari.
Dan sebagai anak kandung sistem reformasi.
Dia akan tetap yakin.
Dan pasti menjaga demokrasi itu.
Masalahnya presiden-presiden di negara lain tidak.
Mengatakan bahwa memegang data intelijen tentang.
Arah koalisi partai. Lebih baik ngomong.
Kalau Pak Jokowi malah ngomong, tapi
Dipakai kalau yang lain.
Kalau mungkin yang lainnya dia nggak ngomong.
Tapi dia pakai untuk kepentingan. Lalu Bapak Presiden.
Kan clear, justru masyarakat sekarang dibuat.
Aware bahwa yang namanya data.
Intelijen. Jadi dengan memegang itu.
Tidak akan disalahgunakan ya.
Sekarang kan malah masyarakat.
Rame-rame mengawasi semua.
Itu malah membuat sebuah apa ya, sebuah.
Langkah ke depan yang memang.
Benar-benar, dan ini bukan hanya tentang.
Data intelijen. Yang namanya presiden pasti akan.
Terima semua data yang dikatakan adalah.
Dari berbagai lembaga survei, masukan dan.
Segala macam. Ujungnya sekali lagi.
Buat apa, Mbak? Untuk melakukan penangkalan.
Dini gitu aja terhadap antisipasi.
Kemungkinan-kemungkinan yang ke depan.
Justru malah membahayakan bangsa ini.
Kalau dari istana, dari KSP mengatakan bahwa ini.
Sebetulnya pernyataan presiden memegang data intelijen.
Tentang arah koalisi itu membuat adem.
Menenangkan masyarakat, tapi apakah itu
Melanggar aturan ataupun melanggar undang-undang.
Saya akan tunjukkan ya.
Pernyataan dari Menko Polhukam Mahfud MD.
Karena koalisi masyarakat sipil menilai.
Apa yang dikatakan oleh Presiden Jokowi, apa yang dilakukan.
Oleh Presiden Jokowi itu melanggar aturan.
Kita bisa tunjukkan di sini, saya bacakan ya.
Menko Polhukam tanggal 17 September kemarin.
Mengatakan bahwa ini bukan urusan.
Cawe-cawe itu nggak ada kaitannya.
Ini presiden pasti punya intelijen, siapa
Politikus yang nakal, siapa politikus yang
Benar, siapa yang punya kerja gelap.
Siapa yang punya kerja terang. Itu.
Soal melanggar aturan ada nggak?
Oke, ada. Selanjutnya.
Pak Mahfud MD mengatakan bahwa presiden.
Setiap saat oleh intelijen. Itu ketentuan.
Undang-undangnya? Apa gunanya ada
Intelijen kalau tidak boleh lapor.
Ke presiden. Saya mau ke Bang Habib. Bang Habib.
Selain sebagai wakil ketua umum Gerindra.
Anda wakil ketua Komisi 3 juga ya.
Apakah kemudian memang.
Apa yang dilakukan oleh presiden memegang data.
Intelijen untuk tahu jeroan partai politik ini.
Tidak melanggar undang-undang.
Karena di Undang-Undang Intelijen Negara.
Pasal 17, Undang-Undang 17 tahun 2011.
Anda kalau baca tujuan intelijen adalah.
Apa namanya, untuk.
Mencegah terjadinya pendadakan.
Agar bisa mengantisipasi segala.
Kemungkinan yang akan terjadi.
Kalau acuan kita pasal 5 ini.
Besok ada sepak bola.
Misalnya Persija lawan Persib.
Itu di.
jadi kalau kita lihat
Seperti apa?
Kelompok supporternya rapat di mana.
Mau lewat jalur mana dan lain sebagainya.
Atau kemarin misalnya ketika ada tokoh.
Yang mau pulang ya kan, apa namanya, dari luar negeri.
Dipelajari, Pak. Mbak.
Dipelajari jalurnya lewat mana.
Akan ada pengumpulan di mana.
Dalam konteks apa?
Mengantisipasi segala kemungkinan yang terjadi.
Siapa usernya? Pasal 42.
tiga puluh dua undang undang yang sama mengatakan
Memang usernya adalah presiden.
Persoalannya apakah ini disalahgunakan?
Ketika PKB dan Muhaymin Iskandar.
Yang tadinya ada bersama Partai Gerindra.
Di Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Tagline-nya adalah keberlanjutan.
Artinya kurang lebih sama dengan.
Misalnya Pak Ganjar sama dengan Pak Jokowi.
Tiba-tiba menjadi wapresnya.
Dan yang tagline-nya adalah perubahan.
Kalau dia menyalahgunakan.
Jangan sampai kejadian.
Nggak ada masalah.
Itu kan tidak dihalangi halang-halangi sedikit pun.
Itu yang belum kita lihat.
Penggunaan informasi itu.
Secara abuse oleh Pak Presiden Jokowi.
Itu yang kita tidak lihat sampai saat ini.
Tapi Pak Jokowi ingin memberikan kepastian.
Karena kita kan punya.
kemarin dua ribu sembilan belas kan
2019 kan.
Sehingga ada trauma juga.
Mungkin nggak kita kayak kemarin lagi?
Atau bahkan bisa sampai rusuh dan lain sebagainya.
Itu yang orang takut.
Termasuk apa namanya bisnis, pasar.
Dia takut prediksinya seperti apa.
Ya, kalau saya tadi coba lihat videonya.
Itu yang ingin dijawab oleh Pak Jokowi.
Semua pihak yang berkontestasi.
Itu dalam konteks.
Punya cita-cita yang kurang lebih sama.
Putra-putra terbaik bangsa ini.
Ya Pak Anies, ya Pak Ganjar, ya Pak Prabowo.
Jadi isi kepalanya Pak Jokowi paham.
Ini tiga-tiganya tujuannya baik.
Sehingga nggak perlu ada yang dirisaukan.
Terjadinya konflik di antara para kontestan.
Bang Habib, di Undang-Undang Intelijen Negara.
Disebutkan bahwa objek pemantauan intelijen.
Adalah musuh negara.
Yang menjadi ancaman keamanan nasional.
Berarti ini partai politik nih musuh negara.
Yang mengancam keamanan nasional.
Anda tidak tepat mengutip pasal yang.
Jadi di undang-undang yang sama.
Dikatakan objeknya juga bahkan.
Intelijen dalam negeri, intelijen luar negeri.
Sampai detail gitu loh.
Jadi segala peri kehidupan kita.
Jangankan partai politik, saya bilang.
Kelompok supporter, kelompok pesilat misalnya.
Ada pesilat A.
Yang selalu bentrok dengan pesilat B.
Juga dianalisa kok.
Ini ada ulang tahun di mana dan lain sebagainya.
Jangan sampai terjadi gesekan dan lain sebagainya.
Tidak merasa menjadi objek pemantauan intelijen ya?
Nggak ada masalah. Ya, kita dipantau, kita terbuka kok.
Nggak ada masalah.
Orang tahu juga.
Isi kepala kita lebih diketahui, malah kita lebih senang.
Kalau Pak Prabowo dulu pidato, bahkan ketika oposisi.
Di sini ada intelijen nggak?
Karena orang intelijen justru akan menyampaikan.
Apa yang kita bahas, isi kepala kita.
Kepada penyelenggara negara.
Ternyata hal yang baik sekali gitu.
Saya akan tunjukkan ya pernyataan resmi.
Dari Koalisi Masyarakat Sipil.
Ini ada Amnesty International.
Kemudian beberapa LSM.
Soal apa yang disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Saya bacakan sama-sama ya.
Ini pernyataan resmi bahwa.
Kami memandang pernyataan presiden tersebut.
Adanya penyalahgunaan kekuasaan.
Terhadap alat alat keamanan negara.
Untuk melakukan kontrol dan pengawasan.
Demi tujuan politiknya.
Itu yang disampaikan.
Oleh Koalisi Masyarakat Sipil.
Selanjutnya, bahwa dalam negara demokrasi.
Partai politik bukanlah ancaman.
Untuk memahami apa alasan intelijen dikerahkan.
Untuk mencari informasi terkait data.
Arah dan perkembangan partai politik.
Saya mau ke PKS.
Bang Habib Abu.
Ini soalnya ada dua Habib nih.
Bang Abu, apakah kemudian
Menjadi objek pemantauan intelijen.
Yang itu tadi dikatakan oleh.
Koalisi Masyarakat Sipil menjadi
Ancaman keamanan negara begitu, sampai harus dipantau.
Justru silakan aja.
Jangan sulit-sulit, kalau perlu kalau.
Mau nanya tentang PKS, hubunginya.
Sekjen PKS. Kalau perlu di bawah.
Jadi buat kami.
Ya, buat kami nggak ada ancaman.
Jadi artinya presiden melakukan itu.
Sebenarnya memang udah fungsinya.
Cuma yang jadi permasalahan kenapa harus
Diungkap ke publik gitu.
Apa urusannya pihak publik?
Saya nggak bilang presiden bikin gaduh ya, enggak. Enggak.
Jadi kenyataan faktanya.
Jadi membuat orang banyak pada.
Bertanya-tanya, ada apa?
Pks juga menanyakan itu ya?
Bertanya-tanya kenapa presiden harus mengumbar.
Ya, kenapa harus Itu ke publik ya, memegang data intelijen.
Jadi sebenarnya sih.
Nggak ada dosa, nggak ada apa-apa.
Nggak ada masalah dan nggak ada pelanggaran.
Gak melanggar demokrasi juga ya? Melanggar privasi?
Dari partai politik.
Apa pun jadinya kalau bahasa presiden itu.
Akan tersentuh ke seluruh rakyat Republik.
Indonesia. Termasuk partai.
Perasaannya nyaman atau tidak nyaman tergantung.
Kembali ke partainya. Atau kalau ditujukan.
Ke partai mana sih yang dimaksud?
Atau tanda kutip mungkin ada sesuatu yang mau diarahkan.
Partai mana yang dimaksud itu kan.
Nggak mungkin ke partai-partai pendukung.
Pemerintah. Berarti kan partai-partai yang
berlawanan dengan pemerintah siapa bilang enggak mungkin
Ke partai pemerintah.
Pemerintah aja ada gesek-gesek. Oke, berarti ada indikasi.
Data intelijen itu juga pemantauan.
Intelijen dilakukan ke partai-partai pendukung.
Pemerintah, saling intip begitu menurut PKS.
Nggak ada masalah.
Jadi yang jadi permasalahannya itu adalah.
Mengungkapkan ke publik.
Kepentingannya apa? Oke. Oke.
Kalau ternyata dibukakan ke publik.
Presiden itu tahu semua informasi.
Nggak ada masalah selama untuk.
Kepentingan negara. Tapi
Kalau untukkan pribadi ke partai itu.
Abuse of power. Itu yang nggak boleh.
Nah, tapi kalau sekarang.
Menjadi pertanyaan, ada apa di balik?
Jadi kalau menurut PKS.
Yang dipegang presiden bukan hanya ke
Partai yang berlawanan dengan pemerintah ya.
Dengan partai-partai yang di dalam.
Koalisi pendukung pemerintah itu juga ada.
Ke seluruh anak bangsa Indonesia.
Diperhatikan oleh presiden.
Dan presiden punya aparat yang.
Begitu lengkap, ada Kabag Intelkam di.
Polri, ada Jamintel di Kejaksaan.
Ada Bais di TNI, ada BIN.
Itu semua kan tidak lain.
Kepada yang lain.
Sungguh pun saya dengar pernah satu kali.
Ternyata Menko Polhukam pun pernah bercerita.
Bahwa juga dia dapat informasi dari BIN.
Ya, dapat juga. Jadi artinya.
Apa yang dilakukan ini.
Sebenarnya tidak hal.
Urgent-urgent amat. Jadi bikin.
Permasalahan, jadi masyarakat jadi tambah.
Sibuk yang sebenarnya lagi sibuk ingin pemilu.
Oke, tapi ini bukan dilihat.
Terhadap partai politik ya?
Kontrol dan juga pengawasan terhadap
Partai politik, PKS nggak melihat begitu?
Kalau hanya dipentingkan untuk dirinya sendiri.
Membaca nggak ada masalah, tapi kalau kepentingan.
Partainya, ah masalah.
Itu apa jaminannya? Kan nggak bisa ada jaminannya itu.
Ya itu jaminannya jadi abuse of power.
Oke. Bisa mengarah ke sana?
Oh bisa, tetapi kalau cuman.
Dia sebagai end user.
Dia hanya mengatakan iya saya ini, tapi.
Tidak digunakan untuk apa-apa, it's okay.
Buat apa salahnya?
Sebentar saya kasih pantun dulu biar enak.
Ini kita acaranya belum selesai.
Iya santai ya, pantun banyak ada.
Ya udah silakan pantun dulu. Gimana ini kita lagi
Gadis manis pipinya merah.
Oke. Segera datangi.
Untuk lamaran. Pak Jokowi itu.
Presiden yang amanah. Terus?
Pasti gunakan intelijen tanpa pelanggaran.
Oh, itu maksudnya sindiran ya.
Oke, saya mau ke Bang Adian. Bang Adian.
Itu tadi dikatakan kalau misalnya.
Data intelijen hanya dipegang oleh presiden saja.
Sebagai data pribadi itu gak ada masalah.
Tapi kalau dipakai untuk kepentingan dari
Partai politiknya itu yang menjadi.
Masalah itu bentuk abuse of power, silakan. Begini.
Begini, begini, Mbak.
Memang betul pernyataan Jokowi ini tidak.
Komplit terkait dengan itu ya.
Tapi ada batas-batas.
Dan ruang-ruang demokrasi yang kita.
Harus kita pertahankan. Misalnya begini.
Nggak boleh dong.
Itu kan ada privacy.
Ruang-ruang kebebasan kita untuk
Berpikir, untuk berdiskusi.
Untuk berbicara satu dan yang lain.
Itu tidak boleh.
Menjadi objek penyadapan.
Dan sebagainya. Pertanyaan saya.
Apakah itu maksud yang termasuk?
Disampaikan Jokowi atau tidak. Sejauh
Kalau itu yang termasuk.
Itu nggak betul.
Itu tidak betul.
Demokrasi yang kita perjuangkan.
Itu membuka ruang-ruang kita untuk berani.
Berbicara apa pun dengan siapa pun.
Selama dia tidak melanggar hukum pidana.
Yang jelas ada pasalnya, aturan.
Main segala macam.
Maupun yang memang membahayakan pihak lain.
Kalau dia cuma.
Dia duduk di istana.
Boleh. Tapi kalau secara
Sengaja, intip dong.
Habibur Rahman. Intip.
Sadap dong, nggak boleh.
Ikuti dong dia ke mana saja.
Maksudnya harus ada ruang yang terang.
Bagaimana kita bisa menjamin ruang yang terang itu, Bang Adi?
Makanya kita harus tanya Presiden Jokowi.
Tanya sama dia.
Apa? Tapi kalau cuma dia duduk.
Semua harus lapor ke dia, betul.
Tapi kalau dia perintahkan, mata-mata Adian.
Oh, saya marah. Eh, Adian.
Tanggal berapa dia pergi ke mana segala macam.
Saya marah. Eh, dia ketemu dengan siapa saja.
Jam berapa dia ketemu istrinya.
Jam berapa dia jemput anaknya dan sebagainya.
Ada langkah-langkah ke arah situ.
Diambil, itu nggak boleh.
Apakah yang dimaksudkan sampai sejauh itu?
Kalau sampai sejauh itu.
Itu merusak tatanan demokrasi.
Itu berbahaya buat kita.
Oke, itu kita kembali.
Ke zaman, ke masa lalu, di mana memang.
Tidak ada ruang-ruang kebebasan buat kita.
Berbicara pun kita harus bisik-bisik.
Itu bahaya buat negara.
Kalau bicara tentang hal-hal yang baik.
Bagaimana konsep membangun negara yang baik.
Kita harus bisik-bisik.
Tentang demokrasi, berbicara tentang korupsi, kita harus bisik-bisik.
Situasi negara sedang tidak baik-baik saja.
Tapi kalau tidak sampai pada sejauh itu, misalnya kemudian hasil kongres partai ini bagaimana?
Sampai batas itu boleh-boleh saja.
Nah, dalam kalimatnya kan tidak ada yang disampaikan Jokowi.
Saya memata-matai rakyat.
Saya nginteli partai.
Saya baca berulang-ulang dari tadi tuh.
Kalimatnya dia cuma saya tahu.
Lalu itu saya juga tahu.
Hasil survei saya juga tahu.
Tidak ada yang istimewa.
Kalau sampai pada batas itu toh tidak masalah.
Tapi kalau sudah jauh nginteli siapa?
Tanggal sekian dia berdiskusi dan sekian.
Itu nggak boleh.
Tapi yang kami dapatkan informasi.
Pak Jokowi sampai tahu nih pertemuan pertemuan politik yang digelar petinggi petinggi parpol itu masuk ke dalam surveillance gak?
Atau itu hanya data laporan aja?
Dia tahu karena dikasih tahu atau dia cari tahu?
Itu dua hal yang berbeda loh.
Saya juga bisa tahu banyak hal karena dikasih tahu.
Tapi kalau kemudian saya cari tahu, itu problem.
Menurut Anda dari BIN kemudian Bais TNI dan juga intelijen kepolisian aktif bergerak sendiri atau ada perintah kalau menurut Anda?
Dia tahu pertemuan pertemuan.
Jangankan tadi.
Wartawan aja tahu.
Tapi masalahnya adalah begini.
Apakah memata-matai itu perintah dia atau tidak?
Apakah menginteli itu perintah dia atau tidak?
Harus tegas batasannya, Mbak.
Kenapa ini tipis banget?
Kalau kemudian kita tafsirkan laporan intelijen itu adalah bagian dari memata-matai rakyat, salah.
Bagian dari memata-matai partai politik salah.
Tapi kalau kemudian seluruh lembaga negara wajib melaporkan pada dia, betul.
Kalau misalnya begini.
Saya partai politik.
Kemudian ada kekuatan lain.
Misalnya yang anti terhadap NKRI ideologi yang kemudian mau infiltrasi pada partai politik.
Yang diawasi bukan partai politiknya.
Tapi kekuatan yang dianggap mengancam keamanan negara itu.
Tapi Anda percaya bahwa seorang Joko Widodo tidak akan abuse of power melakukan surveillance kepada tadi tokoh-tokoh politik tadi?
Gini, gini, gini, Mbak. Ini bukan kepercayaan menurut saya.
Ada nggak buktinya dia menyalahgunakan informasi itu?
Kalau ada melanggar.
Lo bukan dong, misalnya begini.
Ini kita semua ini kan banyak aktor politik di sini.
Misalnya pernah nggak misalnya Bang Sekjen PKS dipanggil, eh lu begini begini begini ya.
Kalau tidak begini-begini nanti begini, begini, begini berdasarkan informasi ini.
Kenapa? Dia menggunakan informasi itu untuk mengintimidasi orang lain.
Itu terjadi nggak di dalam ruang ruang tertutup di politik?
Mungkin ya terjadi.
Mungkin tidak.
Masalahnya ada nggak buktinya?
Kan kita bisa berandai-andai terus.
Mungkin nggak terjadi.
Mungkin nggak terjadi?
Masalahnya bukan mungkin tidak mungkin.
Buktinya ada nggak?
Ada pengakuan nggak?
Ada pembuktian tidak bahwa pernah itu dilakukan.
Saya mau ke Bang Rey.
Bang Rey, pembuktiannya itu sulit ya untuk memberikan pembuktian, memberikan jaminan bahwa tidak ada abuse of power yang dilakukan oleh Presiden Jokowi.
Dengan memegang data intelijen.
Tapi yang jelas ada kekhawatiran dari koalisi masyarakat sipil bahwa ini mengancam iklim demokrasi dan ini bentuk otoritarianisme.
Soal bukti itu sebetulnya tugasnya Bung Habib tuh untuk mencarinya.
Maksudnya, oh Bung Habib Komisi
Yang penting kan sekarang masyarakat resah dengan pernyataan presiden itu.
Berdasar itulah mestinya Bung Habib mencari tahu.
Benar nggak bahwa presiden tidak menggunakan data itu untuk kepentingan yang bersifat pribadi?
Seperti tadi disebutkan oleh Bung Adi.
seperti tadi disebutkan oleh bung adian
Jangan kita disuruh cari bukti, pasti kita nggak bisa.
Bung Habib aja yang punya kewenangan belum mau melakukannya.
Kan kita nggak mungkin kita ke kantor BIN untuk ngobok ngobok data data.
Dan nggak boleh kan gitu.
Yang bisa melakukan itu di Habib.
Panggillah Menko Polhukam.
Itu datang ke tanya Menhan.
Menhan, apakah data BIN itu diserahkan kepada presiden berhubungan dengan keamanan apa pertahanan?
Karena data Bais khususnya.
Itu hubungannya dengan pertahanan negara, bukan keamanan negara.
Gitu loh kira-kira tuh.
Itu ditanyakan dulu.
Karena ini ada hubungannya menurut saya dengan faktor kedua.
Faktor keduanya apa?
Faktor keduanya, inilah cara pandang kita selalu.
Yang melihat musuh utama bangsa itu bukan asing, tapi warga negara sendiri.
Sehingga semua orang perlu ya.
Ya, gitulah.
Coba Anda bayangkan, BIN masuk datanya soal partai.
Kalau benar pernyataan presiden kan.
Dibicarakan, yang dilaporkan soal partai.
Kan presiden mengatakan laporan ini masuk semua.
Betul, dari Bais, dari Polri, dan dari
Ya, masuk partai.
Memang partai partai ancaman pertahanan negara.
Kan kira-kira gitu. Mestinya Habib tersinggung.
Kok kita dianggap ancaman negara?
Dan pernyataan presiden itu disampaikan kepada yang namanya.
Apa ini tadi itu?
Relawan itu hubungannya cuma dengan presiden kok.
Kalau disebut ini urusan publik, urusan publik.
Untuk menenangkan publik. Menenangkan publik bagaimana?
Mestinya yang ada dipanggil ketua ketua partai oleh presiden.
Saya jelaskan. Menurut data yang saya kumpulkan.
Mudah mudahan pemilu kita ini akan aman.
Itu yang disebut dengan pernyataan publik.
Karena disampaikan kepada partai partai politik.
Yang sah, yang peserta pemilu.
Bukan kepada relawan.
Kan relawan ini siapa bagi presiden?
Jadi pernyataannya salah.
Yang ditujukan juga salah.
Makanya mesejnya kemudian yang tertangkap oleh kita jadi.
Kok bisa begini ya gitu.
Sampai presiden mengatakan ini loh kalimat.
Saya tahu kok arah koalisi.
Itu saya nggak tahu.
Antara tahu dan menduga itu kan dua hal yang berbeda juga.
Tahu itu Tidak ada pernyataan saya tahu arah koalisi loh.
Saya tahu arah koalisi, kata presiden.
Kalau tahu itu dengan menduga itu udah berat.
Saya menduga koalisinya akan begini.
Saya tahu arah koalisinya akan begini.
Nah, pertanyaannya dengan tahu presiden dengan arah koalisi.
Tentu dihubungkan lagi dengan pernyataan cawe-cawe, ya kan.
Macam macam dan seterusnya itu.
Itu yang kedua.
Nah, yang ketiga, ini juga menurut saya.
Membuat kita menghadapi pemilu ini makin cemas.
Lah, presiden mengerahkan semua infrastruktur yang ada pada dirinya.
Untuk cawe cawe dalam pemilu.
Jadi ini pernyataan ini menunjukkan bahwa presiden cawe-cawe.
Langsung koreksi dulu.
Enggak, dalam statement presiden benar yang dikatakan Adian.
Presiden tidak pernah ngomong arah koalisi.
Tapi arah partai.
Presiden mengerti partai ini arahnya mau ke mana sih sebenarnya.
Oke, itu beda ya dengan.
Bukan itu juga, arah partai.
Kalau arah partai.
Ya, teksnya jelas.
Saya tahu dalamnya partai seperti apa, partai-partai seperti apa.
Ingin mereka menuju ke mana.
Oke, kita putarkan lagi aja deh biar dengar sama-sama ya.
Menuju ke mana? Perlu.
oke sebentar sebentar
Kita putarkan lagi aja.
Gak apa-apa, biar nggak ada kerancuan kita putarkan.
Ini bukan. Bukan.
Ini perlu, kenapa? Kita putarkan.
Dalamnya partai seperti apa saya tahu.
Partai-partai seperti apa saya tahu.
Ingin mereka menuju ke mana saya juga ngerti.
Informasi yang saya terima komplit dari intelijen.
Polri ada B. Dari.
Angka, data, survei, semuanya ada. Saya pegang semua, dan itu hanya miliknya Presiden. Oke, arah partai arahnya ke mana beliau tuh tahu.
Ya sebenarnya gini Mbak, kalau arah partai ke mana baca ADART-nya aja. Itu sudah jelas arah, bukan.
Bung Adian, janganlah juga kau menganggap bahwa partai presiden itu tahu, ngapain juga dia.
Dapat informasi dari BIN hanya untuk sekedar tahu ADART. Batasannya sudah jelas gua sampaikan begini.
Kalau dia memerintahkan memata-matai, dia menyadap nomor telepon kita, dia mengikuti kita.
Ke mana-mana, sebentar dulu, sebentar dulu. Kalau dia mengikuti ke mana-mana kita, mengintili.
Kita ke mana-mana segala macam dan seluruh perangkat intelijennya itu salah. Itu Tapi
Sebentar dulu. Ya itu yang kita nggak tahu. Sebentar dulu. Bukan, salah benar harus jelas batasnya. Iya. Tapi
Kalau dia cuma menerima informasi, sebentar, sebentar. Iya, itu Pernyataan itu benar. Sebentar dulu. Adian.
Kalau kemudian BIN, intelijen kepolisian, BAIS tidak memberikan informasi apa-apa, kita.
Akan tanya, kerjamu apa? Betul. Oke. Sama seperti. Tapi kalau sebentar dulu, Rey. Enggak, kita sama-sama mau menjaga.
Demokrasi toh. Tapi kalau kemudian dia memerintahkan.
Sadap telepon Ray Rangkuti. Sekarang pertanyaannya adalah siapa yang bisa membuktikan bahwa presiden
Nah, kita sedang tidak dalam rangka membuktikan. Oke? Kan itulah makanya saya Kita sedang membahas pernyataannya. Itu Jadi jangan.
Menafsirkan lebih jauh dari apa yang dinyatakan. Pernyataan ini memberi indikasi bahwa presiden.
Mendapat laporan tentang hubungan dalam politik dalam negeri. Masa kau nggak bertanya? Masa BIN urusan.
Dengan partai. Ini udah diulang kan. Masa Bais urusannya dengan partai? Masa kau nggak percaya? Itu satu. Begini Yang kedua, masa kau nggak
Bertanya Adian, presiden benar seperti pertanyaan tadi, apakah presiden ini hanya informasi tok atau memang
Presiden mengarahkan tertentu. Nah, kalimat dia, dia menerima, bukan memerintahkan. Iya, bukan.
Gitu loh. Bahwa kemudian semua informasi intelnya itu bisa beririsan, ada partai misalnya.
Yang kemudian bekerja sama dan apa segala macam, tapi itu tidak menjadi objek memata-matai, tetapi.
Dilaporkan oleh intelijen karena informasi dapatkan, Ya boleh. Bagaimana membuktikan itu? Itu kan Tapi kalau kemudian ada perintah negara. Mana?
Mata-matai partai politik, inteli partai politik sebagai institusi demokrasi tidak boleh.
Kalau gini dulu, kalau presiden menyatakan saya memerintahkan, itu nggak perlu lagi kalimat.
Itu sendiri sudah jadi bukti. Loh, bukan, makanya dia Oke. Tapi kalau presiden
Mengatakan saya tahu, berarti pertanyaannya adalah dari mana beliau tahunya? Dikasih tahu. Oleh dikasih tahu.
Maka Proses, maka perintah atau tidak itulah yang perlu dipertanyakan oleh. Diperintah nggak?
Kan ada job desk-nya. Oke, Apa yang diperintah, apa yang tidak diperintah. Mestinya kan Anda sudah bertanya, mosok BIN diperintah.
Atau memberi laporan soal partai? Kan mestinya pertanyaan mulai dari situ. Oke, sebentar, sebentar, sebentar, sebentar ya, satu-satu ya. Dia memang kerjanya mau Bicara partai itu, apakah cuma aktivitasnya? Gitu loh. Oke. Misalnya.
Kelompok-kelompok lain yang kemudian tiba-tiba hilang, tidak terdengar suaranya dan bla bla.
Kalau kembali ke pernyataan presiden, saya mendapat semua informasi komplit.
Bapak, saya harus kasih kesempatan dulu. Sebentar, silakan Bang Habib. Jadi gini, kita repot juga kalau menilai pernyataan lisan sepotong-sepotong semua, ya kan?
Itu satu. Tapi apa yang disampaikan rekan-rekan koalisi masyarakat sipil termasuk Bung Ray itu.
Bagus semangatnya. Bagaimana mengingatkan penyelenggara negara tidak melakukan sesuatu yang tidak by law.
Sesuatu yang tidak sesuai dengan hukum. Saya dengan Pak Ustadz Habib Abu pernah belajar soal.
Penyadapan ya, kita bongkar ke beberapa negara. Kita tahu sekali batasan penyadapan yang sah atau tidak.
Sah. Ya, dan penyadapan itu hanya salah satu cara intelijen untuk dalam melakukan kerjanya. Banyak.
Cara-cara lain untuk mengumpulkan informasi. Seperti yang ada sekarang ini, ya kan? Yang paling
Penting ini kan sekarang apakah ya pengumpulan informasi tersebut dilakukan sesuai hukum atau
Tidak. Yang kedua, ya kan, apakah hasilnya digunakan untuk kepentingan pihak tertentu atau tidak. Itu tadi yang dipersoalkan oleh Bang Rey. Nah, nanti. Lebih tepatnya Untuk
Membuktikannya, untuk gini, dalam premis dalam hukum, ya kan, siapa yang menuduh itu yang membuktikan. Karena susah sekali.
Lokus dan tempus deliknya susah sekali. Kalau begitu. Ya, makanya Nanti dulu. Jadi siapa yang menuduh harus membuktikan. Nanti dulu. Fakta-fakta ya yang kita lihat.
Ya, banyak kejadian-kejadian politik yang apa yang saya sebutkan tadi. Misalnya, ya kan ya, adanya.
Satu partai politik tadinya arahnya koalisi pemerintah, tetapi berubah. Nggak ada masalah. Ada.
Ada nggak yang menghalangi? Nggak ada. Kemudian pencalonan, ya kan? Calon presiden. Saya harus jeda nih, saya harus break dulu nih. Sebentar, Bapak-bapak, kita lanjutkan ya. Tidak ada yang menghalangi. Kita Dari mana?
Bisa, sebentar, nggak bisa kemudian Ray Rangkuti yang tidak punya kewenangan melakukan penyidikan.
Berupaya membuktikan itu Ya nggak, tunjukkan dulu. Ya, itu dia. Faktanya tunjukkan.
Lalu kemudian melakukan langkah-langkah penyidikan itu dia melanggar hukum gitu.
Bukan, Kita akan lanjutkan nanti di segmen berikutnya. Bahasa lu kan membuktikan. Bukan, lagi.
Partai-partai seperti apa sekarang.
Ingin mereka menuju ke mana saya juga.
Bahagia.
dari intelijen saya
Terima.
Baik.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show. Ini tadi ramai sekali perbincangannya, tapi sebelum melanjutkan saya akan tunjukkan ya.
Pernyataan Pak Jokowi ini juga cukup memantik perhatian publik.
Baca sama-sama deh. Pernyataannya Presiden Jokowi di acara relawan juga.
Kalau ingin memanaskan mesin ya silahkan mesinnya dipanaskan, tapi jangan dijalankan dulu.
Internal struktur relawan diperkuat, jangan tergesa-gesa.
Ini pernyataan Presiden Jokowi 16 September hari Sabtu kemarin pada saat acara relawan setelah Pak Jokowi mengatakan soal memegang data intelijen tentang jeroan dari partai politik.
Habis itu Pak Jokowi mengatakan bahwa silahkan aja relawan memanaskan mesin.
Mestinya dipanaskan tapi jangan dijalankan dulu.
Saya mau ke Habib Abu.
Habib Abu, apakah kemudian dari oposisi khawatir bahwa data intelijen tentang partai akan digunakan untuk kepentingan politik presiden sendiri mendukung capres tertentu?
Karena tadi presiden sampai ngomong nih, relawan panasin aja mesin politiknya.
Kalau dalam dunia politik kekhawatiran itu mutlak.
Apalagi datang dari seorang presiden yang menjelaskan.
Masalah-masalah yang sebenarnya udahlah fungsi mereka, fungsi beliau.
Ya nggak perlu diumumkan ke publik gitu.
Keumuman di publik inilah yang akhir menjadi suasana menjadi banyak pertanyaan.
Banyak kesan-kesan dari banyak masyarakat.
Tapi kalau kekhawatiran ini pasti harus ada.
Karena penilaian-penilaian itu seakan-akan ada sesuatu yang akan diarahkan.
Menggunakan data intelijen.
Itu yang tanda tanya.
Hanya beliau yang tahu sama Tuhan.
Kalau dari oposisi, dari PKS mengatakan bahwa ada kekhawatiran bahwa data intelijen yang dipegang oleh presiden ini bisa digunakan untuk kepentingan politik pribadinya presiden mendukung capres tertentu.
Ini jaminannya apa dari istana bahwa itu nggak akan dipakai untuk kepentingan politik pribadinya presiden?
Ya kalau mau dipakai kepentingan pribadi politik presiden, presiden nggak akan ngomong.
Diam-diam aja dipakai data.
itu kan dipanggil depan kita kan gak tahu gak ada jaminan yang dipanggil belakangnya
Kalau presiden mau pakai itu untuk kepentingan pribadinya, ngapain diomongin di depan?
Mending diem diem aja tanpa itu pun apa yang dikhawatirkan Bang Ray tadi itu juga menjadi kekhawatiran.
Tetapi kalau saya melihatnya gini, Mbak.
Saya ini kan dulu juga basis kita ini kan orang marketing.
Kita paham gitu kan.
jadi ini apa maksudnya
Jadi strategi marketing.
Kalau saya sih melihatnya sederhana.
Apa yang disampaikan Bapak Presiden ini.
Ini kan hanya 2 menit dari cerita 24 menit lainnya yang begitu panjang, yang begitu jelas tentang bagaimana Indonesia ke depannya.
Bagaimana tantangan yang akan kita hadapi dan situasi saat ini.
Dalam konteks itu masyarakat kalau dijelasin ini semua kan ya ada yang melihat, ada yang enggak gitu.
Sekarang Mbak Rifana lihat itu di YouTube YouTube semua pidatonya presiden.
Orang nyari semua tuh, apa sih pidatonya?
Soal data intelijen tadi.
Yang dimaksud data intelijen.
Setelah dilihat dari awal sampai akhir.
Mereka akhirnya sekarang beberapa juga paham.
Oh, yang dimaksud ini toh gitu loh.
Artinya sebenarnya apa sih yang mau dilakukan oleh Bapak Presiden begitu?
Tapi wajar dong bahwa dari PKS yang mengusung Mas Anies Baswedan dan juga Muhaimin Iskandar yang dalam tanda kutip membawa jargon perubahan berseberangan dengan presiden.
Enggak khawatir tadi di awalnya.

Kekhawatiran itu mutlak disampaikan.
Kalau menurut saya, Mbak, dalam era demokratis yang namanya partai politik.
itu yang dibutuhkan adalah semakin banyak
Itu yang dibutuhkan adalah semakin terbuka dan masyarakat makin tahu.
Apa yang dilakukan di dalamnya, transparansi dan segala macam.
Di era keterbukaan hari ini, apa sih yang terjadi di partai politik semenit kemudian yang nggak kita tahu gitu kan.
Semua ini tahu gitu loh.
Makanya ketika orang bilang bahwa dalam konteks demokrasi partai politik ada data data yang konfidensial.
Sekonfidensial apa sih data itu?
Toh malah teman-teman wartawan tahu lebih duluan kok begitu loh.
Yang Mbak Rifana juga tahu.
Ketawa karena faktanya seperti itu.
Maka sekarang menurut saya yang harus benar benar sama sama kita jaga.
Bahwa betul betul koridor hukum semua terkait dengan data masukan.
Kita lihat aja lah sekarang.
Bukti di lapangannya seperti apa.
Apa yang dilakukan oleh Bapak Presiden terkait dengan dugaan dugaan yang tadi disampaikan oleh Bung Rey dan juga masyarakat sipil.
Kalau dari PKS sebagai pengusung koalisi perubahan ada kekhawatiran bahwa data intelijennya itu akan dipakai oleh Presiden Jokowi.
Ataupun mendukung mengarahkan capres tertentu.
Saya mau tanya ke Bang Habib ya.
Apakah koalisi gemuk yang kemarin terbentuk dengan bergabungnya Demokrat masuk itu ada campur tangannya Pak Jokowi dengan dari data intelijen tadi?
Karena tahu arah partai itu.
Ya itu dia.
Saya bilang, saya tetap bertahan bahwa apa yang menjadi tradisi di dunia hukum.
Siapa yang mendalilkan itu yang membuktikan.
Sekarang oke lah kita perluas dalam konteks politik.
Siapa yang mendalilkan?
Dia berkewajiban menunjukkan di mana.
Di mana apa namanya letak Pak Jokowi ya menggunakan data intelijen untuk membuat Partai Demokrat misalnya bergabung.
Logikanya aja dari mana gitu.
Jadi kita asumsi nggak bisa sembarang asumsi juga.
Mentang-mentang kita masyarakat ya kan, kita berhak nanti aparat negara yang harus membuktikan sebaliknya.
Nggak bisa begitu juga.
Tapi kan pernyataan presiden ini memunculkan spekulasi di masyarakat.
Kalau Anda tadi menanyakan terkait terbentuknya koalisi, ya kan ya.
Apakah itu berkat data intelijen?
Dari mana logikanya, dari mana?
Coba Anda jelaskan ke saya.
Logikanya seperti apa?
Caranya bagaimana di situasi saat ini?
Menekan misalnya Pak SBY supaya meninggalkan partai koalisi sebelumnya lalu mendukung Pak Prabowo.
Dari mana logikanya itu dari mana?
Ini mungkin gini ya, apa?
Kekhawatiran dia ini juga mungkin terjadi karena Hasyim pernah bilang bahwa ini diperintah oleh Jokowi.
Golkar dan PAN masuk ke koalisinya Pak Prabowo.
Pernyataan ini kemudian digoreng sedemikian rupa karena yang ngomong Hasim.
Sehingga harus dibantah oleh Jokowi sendiri dalam pidato kenegaraan.
Tetapi adanya pernyataan ini.
Ini kemudian membenarkan orang ketika kemudian muncul asumsi berikutnya.
Bahwa ini jangan-jangan ngatur arah koalisi.
Walaupun dia tidak pernah sebut koalisi.
Itu mah gampang nyarinya.
Tinggal baca anggaran dasar.
Tapi kalau yang disampaikan oleh Habib untuk membuktikan itu tidak menunjukkan.
Contohnya begini ya, Habib ya.
Ini kita sama-sama mengerti hukum.
Ada orang, ada suara gedebur.
Masuk ke air, di sungai segala macam.
Dia cukup laporkan, saya dengar suara mencurigakan.
Di mana keceburnya?
Dan dia tidak butuh membuktikan laporannya.
Sama persis.
Yang Anda sampaikan sama persis yang saya sampaikan.
Yang lu sebutkan kan membuktikan.
Ketika di politik, Proses.
Bukan saja gitu.
Proses pembuktian secara hukum itu hanya bisa dilakukan oleh mereka yang punya kewenangan hukum.
Itu selesai lah. Kalau di level Ya, oke. Bukan.
Sehingga ketika dia menyampaikan asumsi.
Tidak bisa juga dia dicurigai.
Dan wajib untuk.
Tapi logikanya di mana?
Enggak, itu yang kedua, Bung.
Ini proses politik bukan nggak ada hubungannya.
Tapi tidak bisa serta merta disamakan dengan proses hukum.
Saya bikin jauh lebih longgar.
Tunjukkan logikanya di mana?
Kalau Anda katakan tadi misalnya Rifana menanyakan terbentuknya koalisi ini.
Anda mau logikanya atau mandi?
Tadi kan Anda minta bukti.
Bukan. Ya kalau minta bukti itulah saya minta wakil saya di DPR itu.
Tetapi logikanya dari mana?
Kalau tadi kejebur.
Keceburunya di mana?
Itu yang disampaikan.
Kalau Anda hanya menyampaikan asumsi secara liar.
Saya nggak diskusi soal. Ini.

Kalau kemudian tidak ada pejabat-pejabat partai yang kemudian mengatakan koalisi ini atas restu.
Ada juga yang atas izin ada sebenarnya.
Atas perintah. Lu baca dulu. Ada udah ngarang.
Saya tidak Ada.
Intelijen nggak benar.
Ini ada YouTube-nya. Benar ini, nggak benar nih.
Jadi senggol kiri. Saya tidak
Ini sudah menurun.
YouTube-nya ada.
Ini penonton nggak denger ini.
Dia ngomong di depan banyak orang.
Tidak, tidak.
Ada. Nggak usah.
ini bukan kasus ini
ini bukan kasus ini
ini bukan kasus ini
ini bukan kasus ini
Ini bukan hal yang lu harus Saya bicara.
saya tidak perintah
saya tidak perintah
maka lalu nunduk gitu
Lola bilang ada.
Kalau ada gimana?
Kalau ada gimana? Nggak ada.
Kalau kalau.
Ada kok jelas.
Lu mau membantah pernyataan.
Pemerintah. Lu mau
ini kok harus kementah mentah
Bentar dong.
Pernyataan Hasim keren juga nih, menarik juga nih.
Nanti kita bahas di episode berikutnya ini kalau emang.
Tapi saya mau tanya lagi ke Bang Rey.
Bang Rey, apakah kemudian dengan
Data intelijen yang dipegang oleh Presiden Jokowi.
Baik itu dari data BIN, kemudian data.
Intelijen kepolisian dan juga Bais TNI.
Itu semuanya satu barisan dengan presiden.
Atau memang ada faksi faksinya juga presiden?
Bisa memakai data intelijen dari BIN.
Untuk ke sini, kemudian data intelijen dari kepolisian.
Terlalu jauh dong itu.
Itu tentu saja kita nggak tahu.
Saya hanya mau mengatakan begini.
Sejatinya kalau informasi.
Dari Bais dan BIN itu berhubungan.
Dengan pertahanan negara. Nggak ada.
Hubungannya dengan partai politik.
Kepolisian mungkin, ya, Intelkam mungkin.
Itu hubungannya mungkin dengan keamanan.
Nah, persoalannya adalah.
Presiden mengkomplitkan itu semua.
Bahwa baik informasi BIN.
Bais, ya, Intelkam, macam macam.
Itu disebut dengan.
Ujungnya adalah, oh tahu kok saya tujuan partai partai ini.
Tentu saja muncul pertanyaannya.
Apakah kerja Bais?
Untuk ngintelin partai politik.
Atau tidak. Atau mereka betul-betul.
Fungsinya hanya untuk.
Ngintelin akan munculnya.
Gangguan terhadap pertahanan nasional.
Nah, itulah pertanyaannya.
Gimana menjawab pertanyaan ini?
Nggak ada, kita nggak punya.
Yang bisa menjawab itulah Komisi 3.
Nah, oleh berdasarkan itulah Komisi 3.
Sebagai rakyat saya minta.
Menko Polhukam setidaknya atau Menhan.
Apakah ada alat negara?
Dalam hal ini intelijen.
Yang sejatinya berfungsi untuk.
Melakukan pengintaian terhadap.
Ancaman terhadap pertahanan negara.
Dari partai politik gitu ya.
Tapi justru kemudian.
Lebih banyak ngintelin partai politik.
Karena saya juga kemudian menjadi khawatir.
Apa yang diinginkan oleh presiden untuk aman ini?
Malah yang memunculkan ketidaknyamanan bagi saya.
Sebab saya bisa juga jadi diintelin.
Lebih dari itu.
Apakah KPU dan Bawaslu juga nggak diintelin nantinya?
Dan itu makin jadi bertanya.
Loh, kok kayaknya presiden makin jauh nih.
Nah, pertanyaan untuk membatasi pertanyaan itulah.
Komisi 3 punya kewenangan itu.
Sebagai anggota Komisi 3 sebentar.
Kalau Anda kan tadi bilang nggak ada masalah presiden.
Tapi ini Komisi 3 yang merasa khawatir.
Akan mendorong nggak ini untuk memanggil Menko Polhukam?
Memastikan bahwa tadi tuh instrumen-instrumen data.
Kalau ada permintaan dari masyarakat nggak ada masalah.
Ketika ada masyarakat sipil seperti Kan Anda khawatir.
PKS khawatir, masa nggak mau mendorong?
Kita sebagai koalisi khawatir.
Kalau PKS sih nggak ada khawatir.
Kalau koalisi ini kan menyangkut persaingan presiden.
Berpacunya sesama calon.
Kalau PKR sendiri biasa-biasa saja.
Khawatir nggak bahwa data data itu dipakai untuk lawan politik yang berseberangan?
Kalau itu yang terjadi, itu yang abuse of power.
Makanya dengan khawatir itu perlu nggak memanggil Menko
Khawatir terus yang ditanyakan.
Tapi kalau memang itu terjadi, itu abuse of power.
Makanya perlu nggak memanggil Menko Polhukam untuk menjelaskan?
Permintaan dari masyarakat itu ada.
Oh, kami akan bilang, Pak Ketua, mari kita panggil mitra.
Kata Pak Ketua oke. Siapa Pak Ketuanya?
Ini salah ketua. Ya, ini ketuanya.
Ini kan ketua saya.
Sungguh pun ya MKD anggota saya. Ya nggak ada masalah.
Jadi kita panggil.
Berdasarkan surat permohonan dari seorang wakil rakyat apa? Ya, 54.
Sungguh pun itu sebenarnya koalisi apa?
Tapi kalau memang disepakati kita izin dengan Komisi 1 terus kita undang.
Tinggal permasalahan pertanyaannya.
Apa urusannya harus mengumumkan hal begini?
Itu kembali lagi itu tadi.
Jadi itu aja.
Coba tenang-tenang saja.
Nggak ada apa-apa nih kita.
Sedang menghadapi pemilu.
Yang salah mereka lah.
Ini yang salah bikin temanya.
Ya enggak dong, ini kan karena presiden menyampaikan kok jadi dilempar ke kita nih Bang.
Kalau presiden nggak menyampaikan itu kan masyarakat nggak resah.
Silahkan dari istana, Mas.
Sejauh ini kan yang kita bicarakan ini kan seolah olah kita hanya melihat ancaman itu kan dari dalam negeri semua.
Tetapi kita makanya dengerin deh pidatonya presiden secara lengkap.
Dari mulai awal sampai akhir.
Maka.

Bahwa kondisinya adalah kondisi Indonesia hari ini dari negara berkembang mau menjadi negara maju itu bukan berarti tidak menimbulkan kecemburuan negara-negara lain.
Nah, dalam konteks itu nggak akan ada yang kemarin bilang, nggak akan ada negara maju yang rela negara berkembang itu menjadi negara maju.
Dan sekarang kita berada pada titik kritikalnya, titik persimpangannya.

Iya, saya mau kasih tahu dalam artian.
Mengawasi partai itu jangan dilihat.
kita punya partai itu mengawasi partai itu
Intelijen mengawasi partai.
Kalau tadi Bang Rey tanya, apa urusannya dengan
Pertahanan keamanan negara.
Ya sekarang ada kepentingan, bisa juga ada kepentingan-kepentingan negara asing yang pengen masuk.
Melalui partai Berarti nggak masalah ya Itu meluaskan masalah. Loh enggak.
Ini biasa ini, titip uang berkurang.
Titip kata bertambah. Jokowi nggak bilang mengatur arah koalisi.
Cuma tahu arah partai bertambah jadi arah koalisi. Oke, Hasim bilang si izin dan si
Jokowi, partai lain bilang diperintah. Kan kira-kira seperti itu. Akibat dari itu kemudian.
Pernyataan ini seolah-olah mengatur arah koalisi. Ini kan konteksnya presiden bilang di Pilpres 2024, Karena sebentar dulu. Karena Hasim pernah menyatakan.
Sebelumnya seizin dan serestu Jokowi. Balik lagi. Gitu loh. Balik lagi nih. Nah, akhirnya jadi seperti itu gitu loh. Apa? Udah dicek nggak ada perintah. Ada Hasim ngomongnya apa? Enggak, Hasim nggak ngomong. Nah, ya, Balik lagi, ulang lagi, Bang, ulang lagi. Kita langsung ngomong dong. Udah ada Enggak, lu Ah, Hasim ngomongnya apa? Gua sudah bilang tadi seizin dan serestu. Betul itu.
Izin dan restu Jokowi nggak? Oke, udah. Izin dan restu Jokowi nggak? Dilanjutkan nanti ya. Tidak ada Izin dan restu Jokowi nggak? Oke ya. Saya harus jeda terlebih dahulu. Izin dan restu Jokowi nggak? Tanggapan dari teman-teman mahasiswa. Izin dan restu Jokowi nggak? Salah di situ. Artinya izin. Izin restu Jokowi. Restu Jokowi. Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan langsung bergabung.
Dengan teman-teman Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Udayana Bali. Silakan, sudah ada.
Siapa? Teman-teman dari Udayana kayak dari tadi serius banget mengikuti perdebatan.
Di sini Putu Bagus sama Rizky, saya juga sampai batuk-batuk nih, silakan.
Siapa duluan, mau Putu Bagus atau Rizky? Baik. Ya, baik, saya duluan, Mbak.
Oke, baik. Selamat malam para narasumber yang saya hormati dan juga terima kasih atas waktunya, Mbak Rifana.
Perkenalkan, saya Permanegara, Ketua BEM Universitas Udayana. Di sini kan pertama, saya paham bahwasanya
Laporan intelijen pasti disampaikan kepada pimpinan tertinggi, baik kepada kementerian.
Maupun Pak Jokowi gitu. Namun saya heran di mana letak moral politiknya gitu. Seorang presiden.
Menyatakan hal ini dalam ke publik, jelas ini penyalahgunaan kekuasaan gitu. Apalagi dalam agenda cawe-cawe beliau.
Di Rakernas, Rakernas Jokowi kan relawan seperti itu. Nah, apa sih
Urgensinya gitu. Dan memang apakah ini beliau memang sengaja menggertak dan menyatakan beliau
Merupakan pimpinan tertinggi dan memiliki wewenang untuk acak-acak koalisi kah? Lalu lebih lucunya lagi.
Partai-partai ini malah mau mewajarkan gitu. Tidak ada sedikit pun merasa sedikah dapurnya.
Acak-acak gitu. Dan kita lihat di sini ada peluang kepentingan gitu. Beliau merupakan Pak Lurah memiliki
Seorang kader partai gitu. Dalam tanda kutip di sini kan lu punya kader partai, lu bisa punya.
Jawaban gitu lebih awal. Jadi memang yang ingin saya tanyakan adalah adakah pihak-pihak
Yang diuntungkan sekarang dari pernyataan beliau ini, dan memang mengingat dalam beberapa kesempatan.
Beliau memanggil orang ke istana gitu. Jadi saya rasa ini merupakan hal yang cukup kita kritisi.
Bersama bahwasanya beliau memiliki peran penting dan vital untuk melakukan arah koalisi. Seperti.
Itu sih, Mbak. Oke, ini bagus banget nih ya mahasiswa, berarti mahasiswa aja ngerasa kok partai-partai.
Pada wajar-wajar aja gitu. Ini bagus nih. Satu lagi. Wajar gua doang. Ya, baik. Terima kasih kesempatannya. Jadi melihat
Peristiwa ini, Mbak, saya tuh teringat lagi ya dengan novel yang ditulis George Orwell ya, yang judulnya itu 1984 gitu. Yang mana slogan yang terkenal itu The Big Brother is
Watching you, yang diasosiasikan bahwa pemerintahan diktator yang mengawasi dan mengintai masyarakatnya.
Untuk melanggengkan kekuasaan gitu. Jadi saya pikir partai-partai di sini harusnya marah begitu.
Karena partai ini kan kedaulatan rakyat yang terlembagakan gitu. Dia berisi ide, gagasan.
Perjuangan masyarakat gitu. Dia bukanlah ancaman pertahanan ataupun keamanan nasional. Nah, pertanyaan
Saya begini Mbak, pada Januari lalu di Rapimnas Kementerian Pertahanan, Jokowi itu menginstruksikan
Bahwa Kementerian Pertahanan untuk menjadi orkestrator dari informasi intelijen. Bahkan
Sempat ada wacana BIN akan berada di bawah Kemenhan gitu. Nah, yang ingin saya tanyakan.
Adalah apakah Pak Prabowo selaku Kementerian Pertahanan juga tahu perihal informasi intelijen?
Tentang parpol-parpol atau arah koalisi ini. Karena apakah ada juga konflik interest Pak Prabowo?
Sebagai Kementerian Pertahanan, sebagai ketua partai dan sebagai capres gitu. Kira-kira itu, Mbak.
Baik, ini Udayana ini emang top-top banget nih. Pertanyaan-pertanyaannya kritis sampai baca bukunya.
Yang pertama dulu. Oh, ya kan?
Ya kan, masukan dari rekan-rekan bahwa kita mesti aware ya atas potensi terjadinya.
Abuse. Tapi kan kita tidak lihat sedikit pun terjadinya abuse. Di mana Pak Jokowi menyalahgunakan?
Apa namanya, informasi intelijen. Kalau karena memang apa namanya dinamika politik yang terjadi tidak.
Ada sama sekali gejala ya, adanya tekanan dari penguasa ya, adanya larangan calon tertentu maju.
Adanya pemaksaan pembubaran koalisi tertentu kan nggak ada gitu loh. Jadi itu faktanya sampai.
Sekarang yang saya tadi bilang minta ditunjukkan mana, misalnya ada satu koalisi bubar, ya, karena.
Adanya tekanan dari penguasa ditunjukkan itu. Nah, itu kita bisa sekarang itu pun nggak ditunjukkan.
Saya nggak ngomong soal dibuktikan atau orang yang mendalilkan harus membuktikan, nggak ngomong begitu. Yang kedua, kita paham undang-undang intelijen. Di mana fungsi Kemenhan?
Hmm.
Ada nggak peran Kemenhan di undang-undang intelijen? Ada nggak gitu loh? Nggak ada kok, bukan di Kemenhan kok. Fungsi intelijen.
Jadi Pak Prabowo juga tidak tahu ya soal data intelijen itu.
Nggak tahu, mau tahu dari mana? Anda kutip pasalnya di mana fungsi apa Kemenhan dalam konteks apa namanya intelijen.
Oke, silakan Bang Adian. Ini partai-partai itu harusnya merasa khawatir begitu dengan pernyataan presiden. Gini loh,
Kalau nggak mau diintervensi, jangan selalu bilang tunggu arahan presiden. Balik.
Tunggu restu presiden, tunggu izin presiden. Kalau partai ngomong sebentar dulu dong.
Kalau partai ngomong tunggu arahan presiden dalam menentukan pilihan politiknya.
Tunggu restu presiden, tunggu izin presiden segala macam. Dalam kata lain, dia ingin katakan intervensi kita dong, intervensi kita dong.
Kan seperti itu. Harusnya dia katakan kami partai berdaulat atas keputusan politik kami.
Terhadap pilihan capres, cawapres dan sebagainya. Tidak butuh arahan presiden, tidak butuh izin presiden, tidak butuh restu presiden. Tapi kalau kemudian

Mereka menyampaikan kekhawatiran mereka.
Dan tadi sudah kita jelaskan.
Dalam batasan lembaga intelijen apa pun itu.
Memberikan masukan pada presiden.
Tapi kalau kemudian mereka.
Untuk mendapatkan informasi yang diberikan pada presiden.
Harus memata-matai rakyatnya.
Kemudian menyadap rakyatnya.
Itu tidak boleh.
Tapi kalau kemudian ada informasi dianalisa.
Hasil analisa diberikan.
Kalau kemudian partai menjadi objek intelijen.
Itu nggak boleh.
Karena partai ini adalah institusi demokrasi.
Tapi kalau kemudian mereka.
Mereka kemudian menganalisa hasil.
Survei dan sebagainya.
Hasil analisa yang disampaikan pada presiden.
Nah, ruang boleh dan tidak boleh dalam konteks ini sangat tipis.
Mana yang bisa dan tidak bisa.
Itu yang bisa kita perdebatkan.
Sampai pada pernyataan Jokowi tadi.
Menurut saya tidak ada yang menjadi.
Kecuali bisa kita buktikan.
Dia memata-matai partai.
Menyadap partai dan sebagainya.
Dan sekali lagi untuk menjaga presiden.
Jangan sekali-kali kita bilang.
Oke, silakan dari PKS.
Saya terus terangnya bangga dengan mahasiswa-mahasiswa kita yang sensitif.
Dengan masalah intelijen.
di partai keadilan
sebenarnya kita harus menjaga presiden

sebenarnya kita harus menjaga presiden
Kehati-hatian ada.
Perasaan kekhawatiran ada.
Tapi tidak terlalu.
Sebab kita tahu.
Kalau presiden melakukan sesuatu seperti itu.
Itu kesalahan besar buat presiden.
Apalagi untuk kepentingan kekuasaan.
Atau untuk meruntuhkan lawan-lawan politiknya.
Oh, itu aib itu.
Tadi dikatakan oleh mahasiswa.
Bahwa apakah dengan presiden.
Mengumbar ini ke publik.
Bentuk presiden ingin menunjukkan power.
Bahwa dia punya kekuatan.
Untuk mengacak acak koalisi.
Tadi itu pernyataan dari teman-teman mahasiswa loh.
Berarti kekhawatiran itu ada.
Bukan hanya di masyarakat sipil.
tapi di masyarakat juga ada
Mereka khawatir tuh. Ya. Enggak.
Maksud saya itu sensitif masyarakat itu terasa.
Enggak, mereka gini, ketakutan mereka gini loh.
Kalau partai saja dimata-matai.
Nanti kami diskusi di kampus juga dimata-matai.
Itu kekhawatiran yang wajar.
Itu harus lu jelaskan.
Oke, silakan Mas Joko.
Sabar, ini dia mau ngomong.
Bang Adian dipotong terus. Aduh, gimana?
Jangan dilihat presiden.
Tidak dalam posisi ingin menunjukkan powernya.
Dan kekuasaan dan segala macam lah.
Kalau saya melihat.
Buat apa gitu loh.
Karena berikutnya dia juga.
Beliau juga bukan beliau lagi.
Yang akan bertarung dalam.
Dalam pilpres ini kan begitu.
Tetapi yang harus dilihat bahwa.
Koridor demokrasi presiden itu akan terus menjaganya.
Dan koridor demokrasi itu harus dijaga.
Salah satunya adalah.
Kalau memang kita sepakat partai itu adalah.
Kelembagaan aspirasi politik.
Dari seluruh masyarakat Indonesia.
Maka partai yang akan semakin baik.
Itu adalah partai yang makin transparan.
Partai yang makin bisa dipertanggungjawabkan kepada publik.
Dan apa pun yang dilakukan.
Itu selalu dimengerti.
Itu yang harus kita pegang bersama.
Bapak Presiden Jokowi.
Selalu saya meyakini beliau.
Dilahirkan dari rahim sistem reformasi.
Anak kandung reformasi.
Beliau tidak akan meninggalkan semangat.
Dalam hal ini kebebasan demokrasi.
Oke, terakhir Bang Rey, dampaknya apa?
Jadi lupa ini kan. Saya langsung aja. Tipis sekali. Ya, silakan Bang Rey.
Tadi Bung Joko kan mengatakan.
Pak Jokowi itu anak kandung reformasi.
Tapi baru kita tahu ternyata.
Anak kandung reformasi ini indeks demokrasi kita.
Turun cukup signifikan.
Di eranya Pak Jokowi gitu.
Dan kekhawatiran publik ini.
Sebetulnya juga bukan kekhawatiran yang tiba tiba.
Karena kan kita udah tahu.
Begitu banyak aktivis yang kemudian.
Dipanggil oleh polisi.
Dengan dalih ini, dalih itu, macam macam.
Sebagian bahkan sudah ditersangkakan sebagai.
Tindakan makar gitu loh.
Dan seterusnya gitu.
Kenyataannya bukan hanya di tingkat publik.
Di partainya juga menurut.
Penyampaian Pak Jokowi itu.
Juga Pak Jokowi tahu.
Apa arahnya mau ke mana macam macam.
Dan seterusnya itu gitu. Jadi.
Kekhawatiran itu jadi berlipat.
Nah, sayangnya kekhawatiran ini kan mestinya.
Ditangkap oleh DPR sebagai wakil rakyat.
Bukan tiba-tiba kemudian.
Membuktikan itu. Bukan itu tugas DPR.
Tugas DPR itu adalah menangkap.
Keresahan masyarakat untuk disampaikan.
Nah, sekarang muncul keresahan.
Jadi keinginan tadi misalnya.
Ini itu kan tafsirnya Joko.
Joko menyatakan bahwa.
Pidato presiden yang 25 menit itu.
Dalam rangka menenangkan publik.
Kenyataannya kan yang kita lihat bukan tenang.
Masyarakatnya malah kemudian jadi bertanya-tanya.
Termasuk mahasiswa itu. Termasuk mahasiswa.
Menurut saya kurang tepat dalam konteks ini kan.
Gitu kira-kira. Nah, oleh karena itulah.
Sekarang saatnya anggota DPR.
Bertugas. Tugasnya apa?
Menangkap keresahan masyarakat itu.
Karena kita tadi berdebat soal.
Lalu bagaimana membuktikan ketidakmungkinan
Dengan kemungkinan versi saya itu.
Di mana? Di DPR. Oleh.
Jadi yang saya mau katakan itu adalah.
Anggota DPR itu.
Bukan menafsirkan apa kata presiden.
atau komisi satu
Dampak dari omongan presiden itu apa?
Apa yang dirasakan oleh rakyat.
Rakyat resah nih.
Menko Polhukam, Menhan.
Yang mewakili presiden.
Dalam forum itu.
Tentu bukan Menhannya ya.
Tapi bisa Menhan.
Bisa Menko Polhukam.
Karena ada kaitannya.
Ada kaitannya dengan pertahanan negara.
Waktu yang akan membuktikan ya.
Kemudian data intelijen yang dipegang oleh Presiden Jokowi ini.
Apakah akan disalahgunakan?
Ataupun dipakai untuk kepentingan politik pribadinya presiden.
Itu tadi jaminannya.
jadi gak perlu dipanggil ya
Dari KSP nggak.
Ada bahwa presiden adalah anak kandung.
Jalan lain itu.
Rakyat gaduh.
Sama Kalau rakyat gaduh berarti Joko gagal menjelaskan.
Kita setelah ini akan mendengarkan sentilan ya.
Dari teman-teman komisi co.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Kegagalan Joko, ganti Joko. Assalamualaikum.
Mbak Nana, teman-teman di studio, abang-abang.
Kita akan stand up lagi di depan Bang Adian Napitupulu. Kenapa? Karena itu lebih lucu. Satu itu, Bang. Kedua, kita tuh setiap, kita udah 4 kali Bang Adian kita ke stand up di sini di depan.
Bang Adian. Setiap kali kita stand up, Bang Adian nggak pernah ketawa. Sekalipun. Bahkan.
Bang, tadi kita 1 jam. 4 kali ya? 4 kali. 4 kali. Hahaha, 1. Ya. 2. Ya. Hahaha, Hahaha, 4. 3. 4. Impas. Impas, Bang. Impas. Tapi jangan terpaksa dong hahan. Jangan.
Tadi kita tuh di luar sampai riset 1 jam untuk mencari cara gimana biar.
Cara bikin Bang Adian ketawa. Ketemu. Jawabannya apa, Tok? Jawabannya Google bilang.
Saya juga nggak tahu. Mereka ketawa banget dia akhirnya tepuk tangan. Akhirnya Bang Adian ketawa. Berhasil kita. Berhasil kita. Harus gua lakukan agar usaha mereka tidak sia-sia. Iya. Kalau nggak minggu depan mereka Bang, Jadi itu lebih pada penghormatan sebenarnya terhadap keringat itu. Tadi.
Bang, kami kan udah riset, Abang. Gimana caranya bikin Bang Adian Napitupulu ketawa? Kita riset, kita

Bebek. Dua ekor bebek menyeberang jalan. Terus bebrek bebek bebek bebek ketawa ketawa. Bebek kedua ketabrak.
Motor, Bang. Bebek yang satu datang ke dia dan dia tanya, "Kamu nggak apa-apa?" Bebek kedua menjawab,
Aku bebek aja. Belum ketawa dong. Belum ketawa dong. Oke. Belum ketawa. Coba cerita. Nggak, gue mau nanya satu hal. Boleh. Kalau gua ketawa berpengaruh sama
Salary lu? Pengaruh, Bang. Kenapa satu? Bagus, bagus. Biar besar bayarannya, Bu. Mungkin harus politik. Mungkin harus politik, kasih dong politik dulu. Mungkin harus politik.
Ada tebak-tebakan, Bang. Kue nastar apa yang pernah korupsi? Apa tuh? Nastarudin. Oh.
Nggak ketawa. Masih nggak ketawa, Do. Karena memang Bang Adian ini kita tuh jarang lihat Bang Adian.
Ketawa. Bahkan dibanding ngelihat Bang Adian ketawa, kita lebih sering ngelihat Pak Prabowo.
Nyapres. Iya. Ini hampir lucu. Hampir lucu kan? Tapi pertanyaan gua begini. Oh, mungkin memang cara untuk bikin Bang Adian ketawa itu. Tapi pertanyaan gua begini.
Lu siap hilang tidak? Ya dari sini kita tahu kan kalau cara bikin Bang Adian ketawa itu adalah
Kalau Prabowo kalah. Oh, itu ternyata yang bikin ketawa. Oh, bisa juga. Bisa juga. Bisa juga. Kita bahas hari ini Kalau gitu.
Bantulah untuk kalahkan itu. Kalau beliau kalah tapi belum tentu jagoannya menang juga kan. Oh benar.
Maksudnya dukung sekjen PKS. Jangan begitu, Rey. Kita bahas tema sekarang. Bahas tema, ayo masuk tema. Temanya adalah data intelijen. Lama ya intronya ya. Ih, tadi kita bahas.
Tentang data intelijen yang katanya Pak Jokowi punya. Oke. Kita sebagai rakyat biasa, Bang, kita khawatir.
Jangan-jangan Pak Jokowi tahu semua yang kita lakukan. Berarti kalau Pak Jokowi tahu semua yang
Kita lakukan sekarang pun kemungkinan besar Pak Jokowi mendengar apa yang kita omongin. Dan tertawa. Insya Allah.
Kalau benar Pak Jokowi mendengar ini, halo Pak Jokowi, supaya kekuasaan tidak terputus, boleh pinjam.
100. Gak apa-apa, pinjam aja. Nah, siapa tahu kan, siapa tahu, Bang. Karena kalau misalkan nih pasti ya, karena Pak Jokowi itu udah tahu semua rahasia.
Parpol. Jadi saya rasa Pak Jokowi itu udah nggak kaget kalau dengar pergerakan politik di Indonesia.
Kayak kemarin ada berita Demokrat mendukung Prabowo. Kita semua kaget. Tapi Pak Jokowi di rumah pasti kayak,

karena udah tau duluan
apakah itu lebih lucu dari kalian sampai jokowi tertawa

Kalau misalnya ini buat partai-partai politik.
Berarti kalau misalnya benar Pak Jokowi tahu semua pergerakan partai politik.
Kita punya saran.
Untuk semua partai politik di Indonesia.
Kalian harus melakukan sesuatu hal yang sangat-sangat mengejutkan.
Sampai Pak Jokowi itu nggak bisa nebak lagi.
Misalnya Pak Prabowo tiba-tiba deklarasi cawapres.
Kita nggak tahu.
Jokowi pasti nggak ketebak.
Itu terlalu kaget, Dok. Takutnya jadi bawa terus yang diubur.
Oke, kita ganti.
nggak ada tapinya karena itu aja pasti udah kaget pak jokowi
oh itu doang
Ah, lucu dia ini. Kalau
Kalau ini gue.
Itu doa itu.
Terus, terus, terus.
Terima kasih sentilan dari teman-teman komisi co.
Aldo dan juga Duto.
Oke, pantunnya udah cepetan.
Oke, cantik-cantik si anak dara.
Anak darah asli dari desa.
Gunakan intelijen untuk negara.
Jangan gunakan.
Terima kasih penutupan pantunnya dari Sekjen PKS.
Abu Bakar Al-Habsyi.
Terima kasih juga kepada seluruh narasumber.
Yang bergabung di studio pada malam hari ini.
Dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa.
Universitas Udayana Bali.
Dan kita akan ketemu lagi.
Senin depan jam 27.
Waktu Indonesia Barat.